Informasi lain, pasar digital atau e-commerce berkembang pesat di Indonesia.
Ya, beberapa pemain besar retail seperti Pasar Tanah Abang di Jakarta Pusat.
Juga turut meramaikan penjualan online.
Pasar Tanah Abang melalui situs tanahabangmarket.co.id.
Menghadirkan berbagai pilihan.
Mulai dari busana sampai aksesoris untuk pria dan wanita.
Gerai yang ikut serta hanya perlu mendaftar pada situs.
Dan mengunggah gambar dagangan agar bisa diakses oleh pembeli.
Fitri salah satunya pemilik gerai tas di Lot F Tanah Abang ini.
Sudah menggunakan platform ini untuk memasarkan barangnya.
Caranya gimana Mbak untuk Mbak memasarkannya di tanahabangmarket.co.id ini?
Gampang sih, kan kita cuman upload.
Jadi pihak Tanah Abang sendiri yang bantu untuk memarketingnya.
Gitu. Jadi selain di Jakarta pun di Indonesia juga bisa gitu ya.
Begitu juga halnya dengan Aven.
Pemilik gerai pakaian di Lot D.
Ia sudah merasakan keuntungan menjual barang di pasar digital.
Soalnya gini loh, dengan offline kita satu hari kerja 1 sampai 8 jam.
Dengan kita menggunakan aplikasi online lagi.
Otomatis orderan atau pemasaran tetap akan berlanjut.
Walaupun kita lagi tidur segala macam ya kan.
Transaksi online saat ini masih didominasi konsumen dalam negeri.
Pengelola situs berharap.
Di masa mendatang, Pasar Tanah Abang Digital.
Juga diakses oleh pembeli dari mancanegara.
Ya, memang banyak kekhawatiran para pengusaha-pengusaha.
Atau di dunia internet yang lain bahwa.
Dengan adanya pola-pola perdagangan online ini.
Akan menggerus pasar-pasar tradisional.
Ya, tetapi justru ini kita akan membentengi mereka.
Agar tidak tergerus.
Yang mereka bisa berjualan secara online juga di
Apsi Suryo Dibroto, Jakarta.